Ketimpangan, ketidakadilan masih menjadi pemandangan yang jamak di sekeliling kita.
Kita tidak sepatutnya tinggal diam.
Manusia sebagai anggota alam semesta.
Selalu dipanggil untuk berbuat baik.
Saya, Putri Demes, akan menemani Anda mencari jawaban atas pertanyaan mendasar dalam hidup.
Jika Tuhan Maha Pengasih, mengapa sebagian manusia menderita?
Dan apa yang seharusnya kita lakukan sebagai kaum yang cukup beruntung.
Rumah-rumah di Menteng ini sepertinya menjadi salah satu yang termahal di Indonesia.
karena dengan luas dua ribu meter persegi kira kira sekitar tiga ratus lima puluh miliar harganya

Miliar harganya.
Dibandingkan dengan ada 29.
9 juta rumah kira-kira di Indonesia ini yang masih tidak layak huni.
Karena ketidakmampuan masyarakatnya.
Rumah, kata orang, adalah sebuah perasaan untuk kembali pulang.
Bukan sekedar bangunan.
Klise, tapi bisa jadi itu adalah satu-satunya pilihan.
Bagi mereka yang hidup dalam keterbatasan.
Rumah reot di tengah hutan ini dihuni Kawontong yang berusia sekitar 80 tahun.
Dan istrinya Mulia.

Sudah lebih dari 20 tahun mereka mendiami gubuk di tengah hutan.
Di Desa Arabua, Kecamatan Tutar, Polewali Mandar, Sulawesi.
Jarak dengan tetangga terdekat mencapai sekitar 3 kilometer.
Gubuk yang mereka diami sangat tidak layak.
Ketika malam tiba, keduanya hanya mengandalkan cahaya pelita sebagai alat penerangan.
Tidak jarang pasangan lansia ini harus tidur dalam keadaan basah saat hujan menerpa.
Dinding dan atap rumah yang berlubang di mana-mana.
Seringkali tidak bisa lagi menahan tempias air.
Di tengah kepapaan ini, sudah hampir tiga.
Tahun ini, istri Kalontong tak bisa melihat karena katarak.
Untuk beraktivitas, Mulia mengandalkan pegangan bambu dan titian.
Dari papan kayu yang dibuat suaminya.
Tak ada kesempatan untuk berobat.
Memeriksakan diri ke dokter hanya sebatas angan-angan karena ketiadaan biaya.

Tapa.

Mengandalkan hasil sepetak.
Kebun yang mereka garap.
Namun, kebun yang
Ditanami kakao.
Jarang berbuah karena sudah tua.
Kalaupun ada buah, sering kali lebih dulu dimakan tikus.
Pun demikian dengan ubi kayu yang ditanam kerap habis dimakan babi.
Kalau sudah demikian, tidak jarang pasangan lansia ini.
Hanya makan nasi dan mengandalkan dedaunan sebagai lauk.
Sesekali Kalontong juga harus mencari potongan kayu di hutan.
Sekadar untuk menopang rangka rumah yang patah.
Atau mengganti bagian rumah lainnya yang sudah lapuk dan terancam.

Kalontong dan Mulia sebenarnya memiliki tiga orang anak.
Dua di antaranya sudah menikah.
Dan seorang lainnya sudah 10 tahun merantau di Malaysia.
Namun, Kalontang dan Mulia mengaku enggan ikut dengan salah satu anaknya.
Karena tidak ingin membebani mereka yang juga hidup serba pas-pasan.
mereka meny jetsimos dengan mereka sendiri dan semuanya sudah dua belas tahun nanti
Sini, Pak. Ya. Ya lambi pa gena lambi tu.

Kenapa tidak ikut sama anak, Pak? Kan katanya ada anak di luar. Ya, anda.
Manu tau Pak. Apa ya manu tau itu ya.
Juga susah. Ya. Terus.
Katanya Kindo tidak mau.
Jadi kalau sehari-hari, Pak, untuk makan dapat dari mana ki?
Kalau untuk makan.
Ya, kan di uma dian bomo anunna bomo ri anunna daya, Pak.

Tapi kalau tidak ada bantuan, Pak?
Ya. Ya man mi lama mi surya di.
Meski jarang mendapat perhatian, keduanya tetap bersyukur.
Karena Tuhan masih memberi kesehatan dan kekuatan untuk terus bekerja.
Apalagi sejak masa pandemi, keluarga malang ini terdaftar sebagai penerima bantuan langsung tunai dari pemerintah.
Bantuan itulah yang mereka gunakan untuk menyambung hidup.
Harus menjalani hidup dalam kondisi memprihatinkan.
Kalontong dan Mulia mengaku enggan meninggalkan gubuk reotnya.
Asal masih bisa bersama, mereka ingin tinggal selama mungkin.
Mungkin sampai ingatan mereka melemah dan kenangan-kenangan mulai memudar.

tapi sebulan sakit juga untuk mereka

Allah tetapkan dalam hidup kita.
Ketika orang berbeda pendapat. Ih, Mbak Hesti.
justru ternyata gitu
Aku